Jelang pergantian tahun baru, pedagang trompet mulai menjamur di sejumlah tempat.
Namun sayangnya, trompet yang dijual tidak lagi produk lokal, tapi justru trompet plastik buatan Cina.
Ya, sepertinya demam telolet om bentar lagi akan semakin menjadi-jadi di pergantian tahun.
Pasalnya apa? Seperti kita ketahui, tahun baru selalu identik dengan kembang api ataupun trompet.
Nah, namun boleh minjem, Mas?
Namun di pergantian tahun 2016 ke 2017 ini saya kok kesulitan ya mencari atau menemukan trompet kertas buatan lokal dibandingkan trompet plastik seperti ini.
Menjelang tahun baru, penjual trompet semakin menjamur.
Seperti Nuarini, warga Surabaya yang bersama tetangganya bekerja sama menjadi pedagang trompet musiman.
Mencapai jutaan rupiah dengan margin keuntungan 30 hingga 100%.
Tetapi jika dulu trompet tahun baru adalah buatan lokal yang terbuat dari kertas,
Kini yang dijual adalah terompet plastik buatan Cina.
Ya, kenapa plastik? Ya mungkin kalau yang buatan kertas itu gampang luntur kalau kena hujan.
Kalau plastik kan tahan lama.
Meski harganya bisa berkali lipat lebih mahal,
Plastik impor ini justru yang paling laris.
Alasannya lebih gampang mencetnya kan, anak kecil kan.
Kalau yang kertas cepat rusak, Mbak, ntar beli lagi.
Meski begitu, peminat trompet kertas masih tetap ada.
Bagi mereka, trompet kertas punya keunggulan.
Misalnya bisa dimodifikasi menjadi berbagai macam bentuk.
Bagi penjual trompet kertas, doa mereka tidak hanya dagangannya laris saja.
Tetapi juga agar saat perayaan.
Tahun baru nanti tidak turun hujan yang bisa membuat trompetnya basah dan rugi.